Sanggah yang mulia.
Keterangan empat saksi ini.
Yang pertama itu keterangan Daden.
Bahwa tanggal 6 bulan 7 itu.
Malam harinya kami mengantar anak kami ke sekolah TN.
Tanggal 6 Juli.
Malamnya, Pak, sebelum acara ulang.
Oh, sebelum acara ulang tahun, oke.
Kemudian itu acara surprise.
Jadi yang lain nggak tahu.
Hanya saya dengan Joshua.
Karena saya mesen kue dan tumpeng ke Yosua.
Saya juga enggak tahu.
Kemudian tanggal 7 kami balik itu.
Bukan maghrib tapi sudah malam, Pak.
Oh, bukan maghrib tapi sudah malam, oke.
Kemudian saya ingin meluruskan bahwa istri saya ini.
Tidak punya ajudan, Pak.
Mungkin sebutan mereka saja ajudan.
Istri bintang 2 tidak boleh ada ajudan.
Jadi hanya membantu mengurus rumah tangga.
Dan menjadi driver pada saat kegiatan Bayangkari, Pak. Cuma istilah mereka ini.
Kemudian untuk keterangan Romer.
Saya tegaskan bahwa saya tidak pernah menggunakan sarung tangan turun dari kendaraan.
Kemudian yang kedua.
Senjata yang jatuh itu bukan senjata HS.
Tapi senjata pribadi saya.
Yang mirip tadi disampaikan.
Keterangan Romer juga bahwa.
Pada saat masuk.
Pintu utama kamar Duren 3 itu terbuka.
Karena saya masuk menjemput istri saya itu.
Saya membuka pintu kamar istri saya.
Saudara Romer juga menyampaikan.
Melewati tubuh korban Yosua itu tidak, Pak.
Karena kami menghindari untuk istri saya melihat tubuh korban.
Sehingga saya lewatkan.
Mepet dengan TV waktu itu, Pak.
Rumahnya memang kecil.

Sehingga itu nanti di Bangka lah kemudian.
Kami tinggali sampai dengan pertengahan 2020, Pak.
Itu waktu itu rumah Saguling belum jadi.
Oke, ada lagi?
Kemudian setelah itu rumah Saguling jadi kami pindah.
Dan bertempat tinggal bersama istri dan anak-anak.
Terima kasih.
terima kasih pak